Apa ibu cemburu kalau Rizal sayang sama
Istri. Sarah itu orangnya baik, Bu. Dia mantu yang
Baik. Siapa yang benci? Ibu udah benci sama dia.
Apalagi kok ndak suka, cemburu. Justru
Kak, Ibu tinggal.
Yusra, inna ma'al usri yusra. Sarah! Sarah! Sarah! Wah, datang juga kok lama banget. Habis biasa. Gila ya, rumah lo keren banget deh, Sar.
Ini sih cocok banget buat party.
Ah, lumayan lah.
Asik kan, jadi kita bisa party tiap hari.
Kenalin ya temen gue.
David punya pacar nggak?
Gak punya pacar ya?
Sini, sini, minum dulu dong.
Sini ayo dance sama aku. فإذا.
Bisa tolong bilangin nggak? Musiknya tolong dikecilin.
Kalau ibu mau ngaji, mendingan di masjid aja deh.
Hah? Ini siapa sih?
Kok datang-datang.
Gue ngecilin musik.
Lu ngapain sih lu di sini?
Ini emang pembantu baru gue kadang-kadang suka agak-agak rese.
Ibu masuk sekarang, masuk sekarang, masuk.
Sana, sana, sana.
Kuatkan hati hamba menerima semua perlakuan menantu hamba.
Kiranya Engkau bukakan hati dan pikiran menantu hamba.
Agar dia bisa tulus menyayangi hamba.
Dan menjadi istri yang baik.
Semoga dia jadi istri yang baik untuk anak hamba, Riza.
Rizal bawain oleh-oleh.
Buat istrimu mana?
Nanti kalau kurang-kurang.
Kan Sarah bisa beli sendiri ke mall.
Terima kasih ya, Nak.
Aku tuh tadi mecahin gelas.
Tapi ibu malah marah sama aku yang.
Kaki aku kena pecahan gelasnya deh.
Bukan begitu kejadiannya.
Aku kan harus nyetrika juga.
Ya, tapi emang.
Emang ibu nggak bantuin, Bu?
Ibu tuh sekarang berubah deh.
Pergi seminggu ini, sayang.
Aku tuh padahal udah berusaha.
Supaya bisa jadi mantu yang baik untuk ibu.
Tapi kayaknya apa yang aku lakuin ini salah terus.
Semua itu fitnah.
Kau percaya ibu.
Aduh.
Ya sudah, oke.
Sekarang istirahat di kamar ya.
Aku mau.
Bicara sebentar sama
Ibu kenapa sih, Bu?
Benci sama Sarah?
Apa ibu cemburu kalau Rizal sayang sama istri?
Sarah itu orangnya baik, Bu. Dia mantu yang baik.
Siapa yang benci?
Ibu udah benci sama dia.
Apalagi kau ndak suka, cemburu.
Justru sebaliknya, istrimu tidak suka.
Ibu tinggal di sini.
Tapi kenyataannya begitu kok.
Udahlah, aku nggak mau berdebat sama ibu.
Cuma aku minta sama ibu.
Tolong hargai Sarah sebagai istri aku ya, Bu.
Alhamdulillah, kamu ke Jakarta, nak.
Kebetulan Mia kerja di Jakarta, Bu.
Terus tadi pagi.
Mia ada meeting.
Dengan perusahaannya Pak Rizal.
Terus ketemu Rizal deh.
Ibu gimana sih kabarnya?
Seperti yang kamu lihat.
Kita ngobrol di dalam yuk.
Ibu senang sekali kamu kerja di Jakarta.
Jadi ibu ada teman untuk ngobrol. Loh.
Emang menantu ibu ke mana?
Bukannya ibu bisa deket kan sama dia?
Dia kan sibuk.
Meskipun dia sekarang sudah nggak kerja.
Teman-temannya dia juga banyak.
Dia sibuk sama teman-temannya.
Aku jadi makin cinta deh sama kamu.
Aku juga makin cinta sama kamu.
Apa sih nggak bisa aku lakuin buat kamu?
Udah, aku pulang dulu ya.
Habis.
Yang sabar ya, Bu ya.
Wajah ibu tampak pucat.
Ibu tidak apa-apa kok.
ibu gak mau berbicara sama dia
Temannya Rizal waktu di kampung.
Kamu masih ingat kan?
Masih? Masih ingat?
Kalau gitu lanjutin aja ngobrolnya.
Saya masuk dulu ya.
Sarah cantik banget ya.
Rizal emang gak salah pilih.
Selesai udah nasib lo di Jakarta.
Pak.